Umat Hindu suku Tengger yang bermukim di lereng Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo,
Kamis siang merayakan Hari Raya Karo.
Tepat di bulan kedua tahun Saka dengan menggelar tari sodoran.
Ya, Hari Raya Karo merupakan sejarah terciptanya manusia di muka bumi.
Dengan hidup berpasangan antara laki-laki dan perempuan.
Uniknya, dalam tari sodoran, benda pusaka yang dibawa hanya alat-alat dapur.
Prosesi upacara karo di lereng Gunung Bromo Probolinggo.
Diawali dengan arak-arakan pengantin menuju balai desa setempat.
Untuk Yadnya Karo tahun ini, pengantin laki-laki dari Desa Wonotoro
Sedangkan saksi nikah dari Desa Jetak.
Sementara pengantin perempuan sekaligus tuan rumah adalah Desa Ngadisari.
Pertemuan pengantin desa pun terjadi di balai desa dengan membawa berbagai benda pusaka.
Berupa alat-alat dapur dan bambu sodoran.
Hari Raya Nyatnya Karo ini sendiri berarti hari berawalnya adanya peradaban manusia.
Dengan hidup berpasangan.
Karo sendiri berarti berdua, laki-laki dan perempuan.
Di antara berbagai sesaji yang telah disiapkan.
Salah satu warga mulai menari sodoran dengan membawa tanduk kerbau.
Yang artinya kaum laki-laki yang perkasa sedang mencari jodoh.
Kemudian secara bergiliran warga menari sodoran berpasangan dengan membawa tongkat bambu.
Sebagai simbol kaum laki-laki.
Akan melawan jika ada yang

Uniknya kaum perempuan tak boleh mengikuti ritual tersebut.
Mereka hanya menunggu di luar aula sambil membawa makanan yang ditaruh dalam rantang.
Dengan keunikannya, upacara Karo mampu menarik perhatian wisatawan.

Ancient history, so no tradition. So it's very good.
dan juga bagaimana seluruh wilayah berkumpul dan berkumpul untuk mengucapkan selamat
Upacara Karo ditutup dengan memakan nasi rantang yang telah disiapkan bersama keluarga masing-masing.
Dan setelah itu, warga akan saling silaturahmi ke sanak saudara maupun ke tetangga.